Sementara di Mojokerto, sebuah puskesmas ambruk setelah lama dibiarkan rusak.
Sejumlah bangunan di antaranya ruangan poli gigi, poli umum, dan ruang pendaftaran mengalami kerusakan yang parah.
Ambruknya puskesmas ini membuat sejumlah pasien khawatir.
Puskesmas yang ambruk tersebut berada di Kecamatan Pungging, Mojokerto.
Beruntung tidak ada korban saat peristiwa ini terjadi.
Bangunan puskesmas yang ambruk adalah ruangan poli umum, poli gigi, dan ruang pendaftaran.
Bagian atap runtuh, bagian plafon dari bahan gipsum sudah jebol, dan kayu-kayu penyangga genting ikut ambruk.
Ambruknya bangunan ini membuat pelayanan kesehatan di Kecamatan Pungging terganggu.
Pelayanan pasien dipindahkan ke ruangan sempit sehingga pasien yang antri merasa tidak nyaman.

Mengejutkan bagi para karyawan. Selain usia bangunan sudah lebih 25 tahun,
Perbaikan terakhir dilakukan pada tahun 2012 lalu. Berulang kali permintaan renovasi.
Inovasi disampaikan pada Dinas Kesehatan Pemkab, tetapi tidak mendapatkan jawaban.
Karyawan puskesmas dan warga saat ini juga khawatir sisi bangunan lain juga akan ambruk sewaktu-waktu jika puskesmas ini tidak kunjung direnovasi.